Kejaksaan Agung akan mengusut kasus kelangkaan minyak goreng.
Kita langsung mengikuti konferensi pers terkait hal itu dari Kejaksaan Agung Jakarta.
Tersangka MPT, Komisaris PT Wilmar Nabati Indonesia. Ketiga, tersangka PT, General Manager bagian General Affair PT Musim Mas.
Ketiga tersangka telah berkomunikasi secara intens dengan tersangka IWW.
Sehingga Permata Hijau Group, PT Wilmar Nabati, PT Multimas Nabati Asahan, PT Musimas,
Untuk mendapatkan persetujuan ekspor.
Padahal perusahaan-perusahaan tersebut bukanlah perusahaan yang berhak untuk mendapatkan persetujuan ekspor.
Sebagai perusahaan yang telah mendistribusikan CPO atau EDB palm oil.
Tidak sesuai dengan harga penjualan dalam negeri atau DPO.
Juga sebagai perusahaan yang telah mendistribusikan CPO, EDB, palm oil ke dalam negeri.
yang bukan berasal dari perkebunan inti.
Perbuatan tersebut telah melanggar.
Pasal 54 ayat 1 huruf A dan ayat 2 huruf
Dan F. Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2014 tentang Perdagangan.
Keputusan Menteri Perdagangan nomor 129 tahun 2000.
Yaitu Yunto nomor 170 tahun.
Tentang penetapan jumlah untuk distribusi kebutuhan dalam negeri.
harga penjualan di dalam negeri.
3. Ketentuan bab 2 huruf A, angka 1 huruf B.
Junto bab 2 huruf C angka 4 huruf C.
Peraturan Direktorat Jenderal Perdagangan Luar Negeri Nomor 02 Daglu Ver.
Tentang petunjuk teknis pelaksanaan kebijakan dan pengaturan ekspor CPO.
Para tersangka dilakukan penahanan.
Ditempatkan yang berbeda berdasarkan surat perintah penahanan Direktur Penyidikan yang
Yang pertama adalah IWW dan MPT.
Masing-masing ditahan di Rutan Salemba, Cabang Kejaksaan Agung selama 20 hari.
Terhitung mulai tanggal hari ini, 19 April 2000.
Sampai dengan tanggal 8 Mei 2021.
Tersangka SMA dan tersangka PT masing-masing ditahan di Salemba Cabang Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Selama 20 hari, mulai hari ini 19 April 2021.
Sampai dengan 8 Mei 2000.
Demikian proses penanganan perkara dimaksud.
Dan sekali lagi,
Kami tegaskan bahwa.
Negara akan hadir dan selalu hadir.
untuk mengatasi keadaan yang menyulitkan masyarakat luas.
Dan kami akan tidak tegas.
bagi mereka yang mengambil keuntungan di tengah kesulitan masyarakat.
Terima kasih atas atensi teman-teman.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera buat kita semua.
ST Burhanuddin telah menetapkan tersangka terkait kasus kelangkaan minyak goreng. Pak, izin kami TV One ingin menanyakan berkaitan dengan hasil
Ada 4 orang dan 4 orang tersangka sudah ditahan selama 20 hari.
Terhitung pada hari ini di Rutan Salemba.